Makasih banget ya, Dok, buat pertemuan kita. Dan makasih juga buat hadiahnya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Papi mau nambah, Alena ambilin ya.
Nggak usah sayang, Papi bisa sendiri kok.
Papi, Papi kenapa?
Gak apa-apa, Bu. Cuma Haris ngerasa agak mual.
Sepertinya pencernaan Haris sedang terganggu.
Papi tunggu sebentar.
Nggak usah sayang, nggak usah.
Nanti kalau minum obat, Papi jadi ngantuk.
Sedangkan pagi ini Papi ada meeting.
Haris pergi kantor dulu ya, Bu.
Riz, kamu makannya baru sedikit.
Percuma, Bu, kalau dipaksakan nanti Haris tambah mual.
Haris berangkat dulu ya, Bu.
Haris, lebih baik kamu nggak usah ke kantor lagi hari ini.
Haris harus ke kantor, ada meeting dengan klien.
Ya, Haris janji, Bu, hari ini Haris pulang cepat, ya.
Assalamualaikum.
haris biar n wegah
Semakin lama sakitnya bukan semakin sembuh.
Tapi mualnya malah semakin jadi, Eyang.
Padahal tadi pagi.
Mukanya udah nggak pucat lagi.
Kayaknya papi harus kita bawa ke dokter deh, Eyang.
Takut ada penyakit yang serius.
Kamu kayak gak tahu papi kamu aja.
Disuruh makan aja susah.
Apalagi ke dokter.
Ya terus kita harus gimana, Eyang?
Kalau Kamila yang suruh kan?
Kalau kamu nggak setuju dengan usul Eyang,
Ya sudah, nggak jadi ya.
Apa pun untuk kesembuhan Papi, Eyang.
Nah, gitu dong.
Terima kasih, sayang.
Selamat kerja.
Sebenarnya ada apa ya, Kak?
Atau jangan-jangan Pak Haris?
Halo, assalamualaikum Bu Tini.
Ini Fadil kan?
Maaf saya mengganggu.
Boleh saya bicara dengan Kamila sebentar?
Iya, sebentar ya, Bu.
Maaf Mila, ibu mengganggu kamu.
Ibu cuma mau bilang kalau Haris sakit lagi.
Ibu juga nggak tahu.
Tapi dia mual-mual lagi habis sarapan tadi.
Makanya ibu telepon kamu.
Ibu minta tolong supaya kamu datangi dia ke kantornya.
Terus bujuk dia ke dokter.
Kalau kamu yang bujuk pasti dia mau.
Mau kamu bantu ibu?
Insya Allah ya, Bu.
Mbak.
Pak Haris, Kak.
Kak Fadil anterin Mila ke kantornya Pak Haris sekarang ya.
Dan Mila harus bujukin Pak Haris untuk ke dokter.
Tapi hari ini aku banyak kerjaan, Mila.
Tapi Kamila benar-benar harus bujukin Pak Haris.
Kalau nggak pasti Pak Haris nggak mau ke dokter.
Ngapain bingung sih?
Karena ada gue.
Kebetulan aku lagi bosen di rumah.
Biar aku yang nganterin kamu ya, Mila.
Gimana? Kamu gak keberatan kan?
kebetulan aku lagi pekerja
Tepat, Van.
Gue gak tahan.
Gue gak tahan, gue gak tahan.
Kangen banget sama Kava.
Ya, gue pengen banget ketemu sama dia gimana pun caranya.
Gue lagi sibuk sekarang.
Jadi gue gak mau ngotot sama lu karena lu gak mau dengerin gue.
Sekali gue bilang enggak ya nggak boleh.
Lu jangan maksa dong.
Tapi gue kangen banget sama Kak Fadil.
Gue kangen banget sama Kava.
Biar gue temuin mereka di rumah deh.
Biar lo gak perlu khawatir kalau gue akan nyulik mereka.
Apalagi di rumah gua dong.
Baru sampai di depan rumah aja, lu pasti langsung diusir sama nyokap gue.
Mendingan lo gak usah cari masalah deh.
Gua nggak akan nyerah.
Gimana pun juga gue harus ketemu sama Kamila dan anak itu.
Karena bukan Edo namanya kalau gampang nyerah.
Ya ampun, Do.
Kayaknya kita tuh udah lama banget ya nggak jalan berdua seperti ini.
Aku seneng banget karena kamu ngajak aku ketemuan.
Ini buat kamu.
Anggap aja ini kado karena kamu udah ngeluarin aku dari penjara.
Ya ampun, tas. Bagus.
Banget, Do, tasnya.
Makasih banget ya, Dok.
Akhirnya sekarang kamu sadar sama ketulusan aku selama ini.
Yaudah kalau gitu kita pulang yuk.
Loh, kok pulang? Kita kan baru sebentar di sini.
Ah, ya, tapi aku masih banyak urusan.
Di.
Jadi aku anterin kamu pulangnya dulu.
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Yang penting sekarang aku tuh bahagia banget karena kamu ternyata udah luluh.
Kalau begitu, saya tunggu kabar selanjutnya ya.
Terima kasih dan selamat siang.
Pak Haris kenapa?
Haris.
saya telepon di rumah sakit ya pak
Cepat telepon rumah sakit, cepat.
Pak Haris, Pak. Pak Haris.
Mila nggak tahu kenapa, Kak.
Enggak kok, Kak. Mila baik-baik aja.
Apa tadi pagi kamu belum sarapan?
Kamila udah sarapan kok.
Pak, Pak Haris, Pak.
Pak Haris minum dulu ya, Pak.
Pak, lebih baik Bapak dibawa ke dokter aja ya, Pak.
Tapi Bapak tadi sempat pingsan.
bapak bapak mau tidur
pak pak haris tadi sempat pingsan
Nggak apa-apa kok, nggak usah.
Terima kasih ya.
Astagfirullahaladzim. Pak Haris, Pak Haris kenapa?
Bapak nggak kenapa-napa.
Cuma agak kecapean aja.
Tadi Pak Haris sempat pingsan, Mbak.
Baru saja siuman.
Ya Allah, Pak Haris.
Pak Haris, Mila mohon Pak, Bapak mau ke dokter ya Pak.
Pak Haris, Mila mohon Pak, Mila yang temenin Bapak, tapi Bapak harus ke dokter ya Pak ya.
Iya, Pak. Lebih baik Bapak ke dokter saja.
Pak Haris, ayo ke dokter ya, Pak.
Iya, iya. Saya mau ke dokter.
Apa saja gejala yang Bapak rasakan?
Gak banyak, Dok. Cuma sakit di pinggang aja.
Mungkin pernah mual?
Iya, ada mualnya.
Tadi pagi sempat pusing, Dok.
Dokter, sebenarnya apa penyakitnya, dokter?
Saya memang sudah punya dugaan, tapi saya tidak bisa berkata banyak. Lebih baik untuk memastikan dugaan saya.
pak haris melakukan penyakit
Pak Haris melakukan check up di laboratorium. Ya itu pun untuk memastikan dugaan saya.
Edo, makasih banget ya kamu udah mau nganterin aku pulang.
Ya ampun, Dok. Akhirnya aku bisa ngelihat kamu senyum tulus sama aku. Aku seneng banget deh.
Emangnya biasa aku senyum kayak gimana? Sinis ya?
Bi, aku mau minta maaf ya selama ini aku udah nyakitin kamu. Udah bikin kamu kecewa. Udah bikin kamu pusing.
Dan aku tuh baru sadar nih kalau kamu tuh udah banyak banget berkorban buat aku.
Doh, kamu nggak perlu ngomong kayak gitu. Cinta itu kan memang butuh pengorbanan.
Makasih banget ya, Dok, buat pertemuan kita. Dan makasih juga buat hadiahnya.
Eh, tuh, tuh, tuh.

Ampun Edo, makasih banyak ya.
Kamu tuh baik banget sih.
Oh iya, mampir yuk.
Ya, tapi aku nggak mau ketemu Tante Ambar dan aku diusir lagi.
Aku nggak mau kejadian kayak waktu dulu.
Ya boleh lah, masa nggak boleh sih?
Pokoknya kamu tenang aja ya.
Kamu kan datang ke sini dengan niat baik.
Dan kamu sebagai pacar aku.
Jadi nggak ada alasan Tante Ambar untuk ngusir kamu dong.
Kamu mau minum?
Atau minum dingin.
Kamu duduk dulu ya.
Aku kan nawarin kamu minum.
Kamu mau minuman dingin atau hangat?
Kamu lagi ngapain sih?
Enggak.
Aku cuma heran aja kok rumahnya sepi.
Ya sepi lah orang jam segini.
Mariana itu kan kuliah.
Paling lagi istirahat di kamarnya.
Terus kalau Kamila, kayaknya dia lagi pergi deh.
Tapi nggak sama Fadil.
Loh, terus Kamila pergi sama siapa?
Ya nggak mungkin dong Kamila pergi sendiri.
Dia itu kan calon menantu emas di rumah ini.
Paling sama asistennya Fadil dia pergi.
Sama asistennya Fadil.
Siapa lagi coba kalau bukan Taufan?
Ya kalau Fadil nggak bisa nemenin Kamila pergi,
Pasti Taufan kok yang menawarkan diri untuk nemenin Kamila.
Kamila? Ih,
Bapaknya. Bapaknya.
Tanya-tanya.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain juga ngeliat Kava?